Indonesia tidak akan pernah berhenti di tempat ini.
Karena itu, di hari terakhir masa tugas kami di sini.
Izinkan saya menyampaikan dengan lantang dan dari lubuk hati yang terdalam.
Terima kasih Jakarta.
Terima kasih atas amanat yang diembankan.
Terima kasih atas kepercayaan yang disematkan.
Terima kasih atas dukungan yang diberikan.
Terima kasih atas kerja yang disumbangkan.
Terima kasih atas kritik yang dikirimkan.
Terima kasih atas segala doa yang dikirimkan dari tempat-tempat yang sunyi.
Yang pendoanya tidak pernah kita lihat wajahnya.
Terima kasih kepada semua.
Dan secara khusus izinkan saya menyampaikan.
Terima kasih kepada semua yang hadir hari ini.
Yang berkumpul di balai kota ini.
Yang terlalu banyak untuk disebut namanya satu persatu.
Pada semua yang ikut menyaksikan dari seluruh penjuru ibu kota.
Maupun dari daerah-daerah lain di Indonesia.
Saya ucapkan terima kasih, terima kasih, dan terima kasih.
Kita telah bersama-sama melewati perjalanan mulia selama 5 tahun ini.
Dan saya ingin sampaikan pesan juga untuk semua.
Mari kita terus dukung Pemprov DKI Jakarta ke depan.
Dalam meneruskan program-programnya, dalam menjalankan rencana-rencananya.
Dalam menuntaskan kerja-kerjanya.
Dan terus menjaga.
Agar Jakarta sebagai kota global tetap setara dengan kota-kota global lainnya.
Di mana kotanya maju, warganya bahagia.
Ada keadilan, ada kesejahteraan, ada kesetaraan, ada kelestarian.
Dan yang tidak kalah penting adalah
Kota yang mengibar tinggikan nama Indonesia di mata dunia.
Terakhir, saya mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan mohon maaf kepada semuanya yang hadir dan semua yang mendengar dari sini.
Dan hilaf seluruh jajaran yang bekerja di bawah kepemimpinan saya selama 5 tahun ini.
Bila mungkin ada salah khilaf.
Ada yang luka, ada yang tersinggung, ada yang tak nyaman.
Insya Allah yang Maha Pengampun akan membukakan pintu ampunannya kepada kita.
Saudara-saudara semua yang saya cintai, yang saya banggakan.
Kami datang tanpa muka.
Semoga Allah merahmati kota Jakarta.
Dan melindungi kita semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Seperti lagu.
terima kasih sekali lagi
Saya akhiri di sini.
Kami mengundang Pak Ahmad Riza Patria beserta Ibu berfoto, Bu.
Pak, kami persilahkan.
Bapak Ibu tetap duduk.
Biarin aja dulu ini.
Kita tetap di schedule.
Baik.
Kami persilakan untuk berfoto dan selanjutnya kita juga akan berdoa.
Ya, masih Anda saksikan saat ini adalah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama wakilnya Ahmad Riza Patria bersama sang istri juga hadir di Balai Kota.
Menghadiri acara perpisahan masa akhir jabatan mereka pada hari ini dan akan dijabat oleh pejabat atau penjabat gubernur selama 5 tahun ke depan hingga dua.
Dan tadi pesan yang disampaikan Anies adalah kepada yang meneruskan, yaitu penjabat gubernur berikutnya, untuk selalu melanjutkan program Pemprov menjaga kota Jakarta sebagai kota global sama dengan kota lainnya.
Dan juga Anies berpesan agar kesetaraan tetap dipertahankan maupun kelestarian dari ibu kota. Dan dia meminta maaf kepada seluruh pihak jika ada hal-hal yang tidak berkenan.
Dan tentunya berterima kasih kepada semua pihak yang mendukungnya atas kepercayaan, dukungan, kemudian tenaga kerja yang disampaikan termasuk kritik yang telah dilontarkan.
Dan yang menarik yang bisa saya tangkap di acara ini adalah banyak sekali tentunya relawan dari Anies karena teriakan Anies Presiden 2024 ini menggema di sana oleh para relawan.
Kita akan nantikan bagaimana perkembangan terbaru di hari ini terkait akhir jabatan.